Gangguan perjalanan KRL kembali terjadi Rabu pagi. Badan rel di lintasan Sukaresmi, Kota Bogor, Jawa Barat patah sepanjang 30 cm.
Akibatnya ribuan penumpang menumpuk di Stasiun Bogor lantaran jadwal pemberangkatan tertahan.
Sementara perbaikan rel berlangsung selama 2 jam.
Ribuan pelanggan KRL Rabu pagi menumpuk di Stasiun Bogor, Jawa Barat.
Sebagian penumpang terpaksa menunggu selama lebih dari 1 jam lantaran jadwal pemberangkatan kereta terhambat.
Selain kekurangan kereta pengangkut, jadwal yang tersedia juga mendadak dibatalkan.
Gangguan perjalanan kereta diakibatkan badan rel patah di lintasan kilometer 39 kawasan Sukaresmi, Cilebut.
Akibatnya, KRL harus melintas bergantian menggunakan satu jalur.
Sementara penambalan rel yang patah berlangsung hingga lebih dari
2 jam.
Aktivitas jadi terganggu. Dari jam berapa, Mas, tadi? Kalau saya lihat info ini dari jam
Tapi saya mau naik kereta jam 6.
Itu kereta sudah tidak ada yang diberangkatkan. Itu semua kereta rata-rata sampai Cilebut atau Bojong.
Balik lagi. Jadi relnya bergantian. Bangkai.
Mas tadi sempat nunggu kereta nggak? Iya, nunggu. Berapa lama? Setengah.
Kurang tahu, Pak.
Rabu siang perjalanan KRL ke arah
Jakarta berangsur normal.
Gangguan rel patah di lokasi yang sama tercatat sudah dua kali terjadi dalam kurun waktu 3 bulan terakhir.
Warga berharap petugas segera mengganti jalur rel yang dinilai rawan patah.
Muhammad Juanda, Bogor.